Empat dari enam korban kebakaran bengkel tambal ban di Kabupaten Tangerang, Banten dibawa keluarga ke rumah duka.
Korban selanjutnya dimakamkan di tempat pemakaman umum Binong, Tangerang.
Setelah dimasukkan ke dalam peti jenazah, empat korban kebakaran bengkel tambal ban di Jalan Raya Legok, Kampung Anggris, Kecamatan Pagedangan, Kabupaten Tangerang, dibawa pihak keluarga.
Keempat korban adalah satu keluarga yang terdiri dari seorang ibu dan tiga orang anaknya yang usianya antara 7 hingga 11 tahun.
Enam orang tewas saat sebuah kios bensin sekaligus tambal ban terbakar di Pagedangan, Tangerang, Banten, Senin dini hari.
Kebakaran ini juga menghanguskan 3 kios dan sebuah rumah semi permanen.
Api yang membakar 3 kios dan satu rumah di Pagedangan, Tangerang, Banten ini.
Berawal dari sebuah kios penjual bensin eceran dan tambang.
Ban. Api yang digunakan menambal ban menyambar bensin eceran yang dijual di dalam kios.
Api dengan cepat membesar karena banyak barang yang mudah terbakar.
Dalam rumah sekaligus kios itu ada tiga orang anak, ipar dan keponakan pemilik kios bensin, Marsito Marpaung.
Marsito yang berusaha menyelamatkan mereka justru ikut terjebak.
Ceritanya ada yang nambal ban, terus istrinya lagi nuangin bensin, ada orang beli bensin. Tiba-tiba bunyi tak gitu, Pak. Dari mana itu asal? Dari ini.

dari mana itu asal
dari ini pak dari api tambal ban